Babe lihat, dia tuh perhatian banget sama lo.
Dia naksir sama lu. Hmm? Eh, lu tuh udah gede. Bukan anak kecil lagi. Lu deketin aja dia. Daripada lu cari cewek yang lain belum tentu demen sama lu. Yang ada sakit hati. Lu buka hati lu dikit buat dia.

Papi tidak suka kalau kamu dekat sama si Boy anak motor itu. Papi nggak suka.
Dekat sama siapa tadi temen kamu itu?
Dia kelihatannya baik.
Tapi nggak usah khawatir kok.
Emang sekarang Reva juga lagi mau ngejauhin Boy.
Lo kenapa sih jadi orang?
Gak percayaan banget sama gue.
Jangan suka kepo.
Ya buktinya apa, Reva?
Terserah lo percaya atau enggak.
Dan lo denger ya.
Jangan suka ikut campur urusan orang.
Papi gak suka cara kamu seperti itu sama Adriana.
Makasih ya buat bunganya.
Gue gak pernah ngasih kok.